Nah, kalau tadi kita sudah melihat ya suasana Ramadan di Jeddah, Arab Saudi dan juga di Korea.
Kali ini kita akan coba melihat suasana Ramadan di Aljazair.
Tepatnya di kota Aljir yang dikenal sebagai kota pelabuhan utama di Aljazair.
Langsung saja kita sapa warga negara Indonesia di Aljazair, Rezi Nizawati.
Halo Rezi, selamat pagi waktu Indonesia. Apa kabar nih, Rezi?
Halo, selamat pagi waktu Indonesia. Halo.
Rezi, ini kan udah bulan puasa kedua di tengah pandemi COVID-19 ya.
Bisa diceritain nggak sih kepada kita semua nih gimana sih suasana bulan Ramadan di Algiers, di Aljazair?
Di tahun kedua menjalani ibadah puasa di tengah pandemi ini?
Oke, kalau di sini memang mayoritas penduduknya adalah Muslim ya. Jadi sebenarnya saya lagi nggak ngerasa di luar negeri juga gitu, karena memang di sini masih sering dengar azan. Jadi orang-orangnya juga mereka semua berpuasa mayoritas.

mereka semua berpuasa

Uh,
Orang-orang itu baru mulai keluar dari rumah setelah berbuka.
Apa namanya, selama siang hari gitu ya.
Dari mulai mereka ngawur.
Terus apa namanya, sholat subuh.
Jadi mereka tuh kayaknya nggak ada kehidupan di luar.
Sepi banget. Terus baru ramenya itu pada saat menuju iftar, menuju buka puasa.
Dan mereka akan terus berada di luar rumah sampai sahur lagi.
Keesokan harinya.
Jadi kehidupannya malah di malam hari.
Banyak orang sini.
Oke, berarti siangnya sepi gitu ya.
Tapi malamnya sampai subuh malah ramai.
Emang di sana nggak ada curfew?
Emang nggak ada jam malam dan juga pembatasan sosial di sana?
jam malamnya sepuluh ya
Jam malamnya sebenarnya jam 11 di sini.
Jadi mereka mungkin keluar tapi nggak jauh banget dari rumahnya gitu.
Kadang juga orang-orang sini tuh bukan ada gaya untuk puasa di luar.
Mereka itu banyak di rumah sama keluarganya.
Memang nggak kayak kita yang suka berkerumun di luar gitu.
Tapi kalau kita emang lebih ke keluarga.
Oke, ini kan Rezi tadi juga sempat cerita ya Aljazair ini.
Merupakan negara dengan mayoritas umat muslim yang cukup besar gitu.
Tapi kalau di sana sendiri, tradisi yang paling sering dilakukan umat muslim di Aljazair.
Yang Rezi baru rasakan saat ini.
Yang melihat secara langsung apa sih sepanjang bulan puasa ini?
Kalau di sini sih ini ya.
Sebenarnya lebih unik adalah buka puasa.
Ya, karena mereka itu kalau takjilnya itu sebenarnya nggak terlalu banyak.
Kelihatan makanan yang manis-manis gitu. Ya karena memang.

Tapi pada saat berbuka mereka itu jarang langsung dengan takjil yang makanan manis.
Biasanya mereka langsung makanan besar gitu.
Jadi kalau di Indonesia ibaratnya kita tuh nahan haus.
Gitu ya. Tapi kemudian mereka lebih nahan lapar.
Karena mungkin kalau suhu di sini kan lagi dingin ya.
Tidak terlalu lembab ke Indonesia mungkin.
Rasa hausnya itu lebih berkurang daripada rasa laparnya.
Karena di sini kita puasa hampir 15 jam sih.
Di musim apa namanya musim semi.
Ini kan walaupun tadi kata Rezi juga.
Masih seperti ada di rumah karena masih bisa mendengar azan gitu ya.
Ini sebenarnya apa sih yang kamu kangen dari puasa dan juga bulan Ramadan di Indonesia, Rezi?
Kolak sih ya, kolak pisang.
Kalau di sini kayaknya kurma di mana-mana banyak.
Aljazair emang produsen kurma terbesar kan, dan salah satu kurma terenak juga di dunia.
Ya paling takjil-takjil yang nggak kita temuin sih di Indonesia ya.
Lebih ke ya, kolak pisang, terus kolang kaling, yang kayak gitu-gitu sih.
Berarti makanan Indonesia ya.
Lagi-lagi takjil yang selalu dikangenin oleh diaspora Indonesia di mana pun ya.
Karena emang kayaknya khas banget ya makanan makanan Indonesia.
Tapi Rezi, kalau bicara soal pandemi COVID-19 saat ini.
Untuk beribadah sendiri seperti di masjid ataupun di Islamic Center yang ada di sana.
Saat ini sudah diperbolehkan nggak sih oleh pemerintah setempat?
Kalau di sini memang sudah mulai sedikit longgar ya.
Karena memang kasus yang terjangkit COVID juga tiap hari semakin menurun.
Beberapa sih sudah masjid terbuka ya untuk sholat berjamaah di dalam masjidnya juga.
Tapi mungkin memang kebanyakan laki-laki di sini untuk anak-anak dan perempuan.
Biasanya dianjurkan untuk di rumah aja untuk beribadah.
Oke, nah terkait dengan komunitas nih, kalau misalnya komunitas-komunitas WNI di sana,
Bagaimana? Apakah aktif juga nih atau membuat acara biar mengobati rasa rindu dengan tanah air?
Pastinya ada, biasanya KBRI ya.
Yang ngadain acara gitu untuk buka puasa bersama atau juga nanti akan ada sholat id berjamaah juga.
Dengan warga negara Indonesia di sini, tapi tetap dengan mengikuti prokes kesehatan di sini.
Dan kita juga terus menunggu kebijakan dari negara sini juga sih.
Apakah nanti kita diperbolehkan untuk membuat acara kumpul-kumpul yang dalam skala besar?
Dan ya kita sih sebagai warga negara Indonesia di sini ikutin aja.
Dan juga paling yang paling paling kita kumpul sama orang-orang KBRI sih di sini, KBRI Alger.
Karena Rezi juga diplomat juga ya, bertugas di KBRI di Algiers ya.
Rezi, ini kan terkait dengan culture sendiri.
Kita tuh pengen tahu sebetulnya culture di sana yang Rezi lihat ya di masyarakat Aljazair.
Yang berbeda dengan umat muslim di Indonesia pada saat berpuasa ataupun tradisi tradisi khusus yang dilaksanakan di sana.
Apa sih yang harus dicermati menjadi perhatian paling unik gitu untuk terkait budaya di Al Jazeera ini?
Di Alger maksud saya.
Ada takbiran. Oh.
Jadi waktu malam takbiran, satu malam sebelum, pokoknya di malam sebelum kita puasa pertama.
Itu saya nggak dengar ada takbiran apa pun.
Jadi ya udah beduk aja gitu, pada saat kita beduk.
Pada saat malamnya nggak ada.
Petasan gitu nggak ada. Terus nggak.

Kecil.
Pada muter-muter rumah, komplek rumah, nah itu nggak ada. Jadi
Ini benar-benar lebih tenang gitu ya.
Oke, berarti nggak se-festive di Indonesia yang biasanya tuh ada takbiran di masjid-masjid itu saling menyahut gitu ya. Ya, ya.
Tapi lagi-lagi karena COVID kan juga dibatasi ya.
Iya, betul di Batam.
Mungkin, tapi kalau nggak ada COVID pun juga mereka nggak ada budaya takbiran juga sih di sini.
Lulu, kan perbedaannya apa nih dari sebelum COVID-19 dan juga pada saat COVID-19 di masa sekarang gitu di sana kegiatannya?
Aljazair.
Kebetulan saya baru datangnya pada saat COVID.
Kebetulan saya datangnya bulan Januari.
Kalau dari cerita teman-temannya gimana?
Kalau dari cerita teman-teman, perbedaan apa namanya puasanya ya di sini ya.
Ya, kalau di sini mungkin ya tadi saya sudah bilang orang-orangnya tuh mempunyai kecenderungan budaya untuk kalau buka puasa ya di rumah.
Jadi mereka jarang untuk buka puasa bersama teman-teman kolega di luar dari rumahnya.
Jadi lebih ke family.
Terus yang kedua, mereka setelah buka puasa bersama, biasanya tuh mereka tuh ya keluar deket-deket rumahnya atau mungkin ada satu tempat di sini namanya La Sablette.
Itu kayak pinggiran pantai, karena kan Aljazair itu kan kota Alger itu sendiri juga di tepi Mediterania.
Ya. Kita deket banget sama laut.
Biasanya di situ tuh orang-orang pada ngumpul di tepi pantai.
Dan mereka nunggu di situ sampai sahur.
Setelah sahur mereka pulang ke rumahnya, baru tidur.
Nanti baru bangun setelah menuju.
Jadi nokturnal.
Ya mungkin keunikannya sih itu. Jadi terbalik.
Untuk border sendiri di sana, kemudian dengan terkait pandemi sendiri, vaksinasi dan lain-lain, menghadapi wabah virus corona sejauh ini.
Bagaimana kebijakan yang diterapkan oleh pemerintah Aljazair?
Untuk orang Indonesia ke sini atau gimana?
Untuk orang Indonesia sih tetap kita menggunakan, kalau orang Indonesia ke sini tetap menggunakan visa. Namun nanti mungkin pasti ada tes untuk PCR dulu. Dan nyampe sini juga harus ada karantina. Dan selama

Dan kalau hasilnya positif negatif tetap harus bertahan.
Dulu seminggu di sini.
Dan kalau misalnya untuk masuk ke sini juga harus ada izin dari Kementerian Luar Negeri.
Di Aljazair. Jadi memang agak sedikit strict sih untuk keluar masuknya.
Jadi selain butuh visa, mereka tanpa visa, sorry, butuh visa, mereka juga harus ada izin dari Kemlu Aljazair.
Lalu ini kembali lagi nih ya.
Masa Ramadan sekarang nih.
Tadi kan Rizi juga mengatakan bahwa kalau misalnya di Aljazair sendiri ini berbeda dengan Indonesia adalah perbedaannya ketika buka puasa.
Kalau di Indonesia itu banyaknya maunya berbuka dengan yang manis.
Kalau misalnya di Aljazair sendiri itu berbukanya langsung makanan berat.
Emang kalau misalnya di sana tuh biasanya favoritnya makanan untuk berbuka tuh apa sih namanya?
Oke, kalau menu awalnya gitu ya, tadinya itu ada namanya shorba.
Ciorbă itu sup.
Sup, terus mereka makan, eh sorry, minum susu apa ya? Kita bilangnya susu basi. Nah,
Biasanya itu terkenal tuh daerah-daerah Timur Tengah.
Jadi kayak yogurt rasanya.
Tapi dari susu.
Terus baru mereka makan
Nah, setelah itu baru mereka makan besarnya bisa makan kuskus lah.
Terus mereka makan daging-dagingan sih kebanyakan di sini makan.
Tapi karbonya mereka hati.
Kalau kita kan makan nasi terus nih.
Kebanyakan makan roti.
Baguette Prancis itu mereka sering makan tuh di sini.
Sama kuskus kan terbuat dari gandum ya.
Nah, itu mereka.
Makasih banget loh udah bergabung sama kita pagi ini di Connected Ramadan.
dua belas jam ya menjalankan ibadah puasa di sana
Dan semoga kita bisa segera jalan-jalan ke sana ya.
Karena jauh banget ya di Afrika Utara, Sarah.
Aljazair ternyata letaknya.
Assalamualaikum, selamat pagi.